Kayak bobegik juga kamu tuh, nggak tahu diri. Bu, Bu, tamunya diajak ke dalam ya, Bu ya. Silakan, silakan, silakan. Ayo, ayo, ayo. Ayo di sini. Ini aduh. Maaf ya. Silakan, silakan, silakan. Iya. Iya, silakan, silakan. Sejak kapan kamu ngaku-ngaku anak saya? Oke, rapi banget nggak hari ini ya?
Cekin dulu nih kayaknya. Satria. Ayo. Kita berangkat ya. Ayo. Ini tapi Nyonya minta beliin kue dulu.
Tapi sebelum kita ke tempat kue itu, aku ada urusan sebentar.
Kamu anterin aku.
Jadi kita ke arah sana.
Di sini sebentar ya.
Ayah ngapain nyuruh ke sini sih?
Masa nggak ada tempat buat berduaan?
Mas, Mas pernah lihat bapak saya nggak namanya Hendra?
Dia ini loh, kurang lebih tingginya itu sesaya.
Tapi lebih tinggi sedikit, badannya agak gemuk, Mas.
Saya mau nanya, Mas pernah lihat Dewi berapa?
Bapak badannya agak besar.
Kamu polisi menyamar itu ya?
Enggak, bukan, Mas, bukan.
Lu ngapain?
Nyari apaan sih?
Aku nyari bapakku, Sat.
Bapak lu di sini.
Aku sampai di sana. Sekarang.
Jadi bapak lo itu.
Mbak, maaf saya salah alamat, Mbak.
Aku kabur dari tempat pelacuran itu.
Terus di jalan aku ketemu sama Tuan Teddy.
Tolong, jangan, jangan.
Saya bukan pelacur. Saya bukan pelacur. Saya tidak mau dijual. Saya mohon.
Saya mau.
Tidak mau dijual, Pak.
Tenang. Saya.
Saya nggak mau jual adik.
Tenangkan hati adik, ya.
Adek nggak apa-apa?
Dan jadiin aku pembantu di rumahnya.
Aku dijadikan pembantu khususnya.
Aku kirim surat untuk Bapak.
Sampai akhirnya Bapak datang ke Jakarta.
Akhirnya Bapak diizinin tinggal di rumah sama Nyonya Elga.
Tapi ternyata Bapak mencuri di sana.
Sendok emas Mama. Hmm?
Sampai akhirnya Bapak masuk penjara.

Bapak sempat dikeluarkan dari penjara sama Nyonya Elga.
Aku juga sempat keluar dari rumahnya.
Untuk tinggal sama Bapak.
Tapi ternyata Bapak bikin kejahatan lagi.
Bikin kejahatan lagi.
Sampai pada akhirnya.
Karena aku tahu Bapak dicari sama polisi.
Aku suruh Bapak pergi.
Dan sejak saat itu aku nggak pernah ketemu lagi sama bapakku.
Kalau Nyonya ketemu sama Bapak.
Dan Bapak mau melakukan kejahatan lagi.
Nyonya ketemu Bapak di sekitar sini.
Makanya aku ke sini untuk nyari Bapak.
Tapi aku nggak ketemu sama Bapak.
Gue gak nyangka ya.
Ternyata pengalaman hidup lo.
Pahit juga ya.
Kalau gue dari kecil selalu hidup enak.
Gue salut banget lah ya.
Sama lo.
Kita cari bapak lo lagi ya.
Mudah-mudahan ketemu nih sekarang. Oke.
Kita cari ke mana lagi ya?
Kita cari ke tempat lain aja.
Sebelah sana atau.
Udah seharian belum makan.
Malah dikejar-kejar orang terus.
Jadi makin lapar.
Nggak usah lah, Satria nggak apa-apa kok.
Aku yakin Bapak juga udah pergi dari sini.
Bapak kan udah meras Nyonya Elga.
Pasti Bapak takut ada polisi yang datang ke sini.
Itu kayak ayah.
Mana ya, Win? Kok belum ada yang beli?
Mbak, lihat lukisannya, Mbak.
Yang ini?
Harganya 100.000 kok.
yang ini mbak ya
iya yang ini mbak
Nih, kamu minum dulu.
Oke, makasih ya.
Ya, sini biar aku pegang.
Win, kita hitung uangnya yuk.
Aku pengen tahu kita dapat berapa.

Kita muter-muter lagi.
Si bos kenapa selalu agung, agung, agung mulu.
Iya, bapak-bapak, ibu-ibu.
Perkenalkan, nama saya.
Pak, Bu.
Ini kan jam Rolex Special Edition, Om.
Mahal banget nih pasti, Om.
Hah, keren nih Om.
Emangnya beli di mana, Om?
Saya rasa pertanyaan tidak perlu saya jawab.
Bukankah koleksi jam mahal papa Anda lebih banyak dari punya saya?
Iya sih, Om.
Tapi saya nggak pernah tahu karena di dalam lemari.
Udah datang.
Selamat malam, Pak.
Maafkan saya terlambat datang ke sini.
Kok tega-teganya membiarkan tamu penting ada di sini?
Mestinya nggak di sini.
Sudah kenal kan sama anak saya, Satria?
Itu kan anaknya Bapak ya?
Maksud Mbak yang ini?
Gak mungkin banget dong, Mbak.
Gak cunihin kayak gitu.
Ini bukan anak saya.
Kamu tuh ngaca dong ngaku-ngaku anak saya ya.
Dikasih hati minta jantung kamu ya.
Kayak babagik juga kamu tuh.
Gak tahu diri.
Tamunya diajak ke dalam ya.
Ayo, ayo, ayo. Di sini.
eh silakan ya
Silakan.
Bukan saya, Pak.
Dem Satria yang nyuruh saya kayak gini, Pak.
Ini jas siapa ini?
Ini jas saya.
Beraninya kamu pakai jas saya.
Sampai jumpa.